Menteri Kesehatan mengumumkan penggunaan vaksin AstraZeneca sebagai vaksin booster.
Vaksin AstraZeneca akan digunakan pada 3 bulan pertama vaksinasi booster di tahun ini.
Indonesia memiliki vaksin AstraZeneca sebanyak 30 juta dosis.
Vaksin AstraZeneca sebagai booster diberikan kepada penerima vaksin primer Sinovac dan juga AstraZeneca.
Syarat penerimaan vaksin dosis ketiga adalah menunjukkan nomor induk kependudukan melalui KTP.
KK atau aplikasi Peduli Lindungi berusia 18 tahun ke atas.
Dan sudah mendapatkan dosis primer lengkap minimal 6 bulan sebelumnya.
Hingga saat ini ada 4,5 juta orang yang telah mendapatkan vaksin booster.
Mereka adalah tenaga kesehatan, warga lansia, petugas publik, serta masyarakat umum dan kelompok rentan.
Penerima dosis primer Sinovac akan mendapatkan separuh dosis.
Vaksin AstraZeneca, yaitu 0,25 ml, dan sebagai alternatif penerima dosis primer Sinovac juga bisa mendapat separuh dosis vaksin Pfizer atau 0,15 ml sebagai booster.
Sementara untuk penerima dosis primer AstraZeneca, ada tiga pilihan kombinasi yang akan diberikan.
Yaitu separuh dosis vaksin Moderna sebanyak 0,25 liter.
Separuh dosis vaksin Pfizer atau dosis penuh AstraZeneca sebanyak
0,5 ml.
Kurang lebih Pfizer itu kita punya 6 juta.
Moderna itu kita punya sekitar 4 sampai 5 juta.
Tetapi AstraZeneca kita cukup punya banyak ya, kurang lebih.
Artinya untuk booster ya, kita punya sekitar 25 sampai 30 juta.
Ya. Kemudian dengan tadi pertimbangan untuk percepatan menghadapi Omikron.
Sekarang kan vaksinasi booster sudah bisa kita
Lakukan di seluruh kabupaten kota.
Nah, dengan menambah jumlah kabupaten kota,
Kita pasti harus menambah stok kan.
Karena harus membagi kepada jumlah yang lebih banyak.
Oleh karena itu tadi
Stok untuk AstraZeneca itu kemudian bisa dimanfaatkan dulu.